Indonesia adalah salah satu negara dengan koleksi terumbu karang yang cukup banyak.
Dalam upaya pelestarian dan penyelamatan terumbu di tanah air,
Pemerintah Indonesia berinisiatif membawa agenda berkaitan dengan lingkungan.
Yakni asuransi penyelamatan dan perlindungan terumbu karang sebagai kekayaan dunia.
Dalam pertemuan IMF World Bank Annual Meeting 2018 di Nusa Dua, Bali.
Ratusan delegasi pertemuan tahunan Dana Moneter Internasional IMF World Bank 2019.
Minggu pagi melakukan kegiatan penanaman terumbu karang.
Di kawasan pantai Nusa Dua Bali.
Kegiatan ini juga diikuti Managing Director IMF, Christine Lagarde.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Serta Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo.
Saya pikir IMF dengan kami dan juga World Bank kemarin sudah pergi ke Palu.
Dan itu juga komitmen daripada dua institusi ini.
Untuk simpatinya kepada gempa bumi di sana.
Dan besok Madam Lagarde juga dengan kami akan pergi ke Lombok.
Juga untuk menunjukkan simpati dan memberikan bantuan-bantuan yang tidak soal jumlahnya.
Tetapi soal perhatian dari mereka.
Jadi kita harus melihat ini sebagai negara besar Indonesia.
Bahwa kita sangat menghargai dan sangat menghormati.
Apa yang mereka kontribusikan di sini.
Dan secara khusus Anda lihat sendiri Madam Lagarde tadi ikut tadi memberikan contoh.

Managing Director IMF, Christine Lagarde, antusias dengan dilakukannya kegiatan penanaman terumbu karang di Bali.
Dan berharap dapat meningkatkan kunjungan wisatawan ke Bali dan Indonesia khususnya.
Namun tetap dengan lebih memperhatikan lingkungan.
But also to contribute to the support that is needed for the people of Indonesia who have suffered in the natural disasters that just took place recently in Lombok and in Sulawesi.
My Secretary General was in Palu with Pak Luhut.
sekolah sekolah saya berada di bali dengan kekuatan dan saya akan ke lombok lagi
We will make some donations to demonstrate.
But we also, I hope, bringing here to Bali a lot of activity, a lot of business.
A lot of people who are going to enjoy the beauty of this island and hopefully.
Will come back and will be good tourists and will respect the environment.
Terumbu karang yang ditanam merupakan jenis yang dapat hidup di perairan dangkal.
Yakni akan ditanam di dalam laut.
Dengan kedalaman sekitar 6 hingga 7 meter.
Ayu Ngurah Dewi, Nusa Dua, Bali.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut.